Anda masih menyaksikan Breaking News Kompas TV, pengumuman hasil pemilu 2024.
Di mana hari ini, Saudara, Rabu 20 Maret jadi batas akhir penghitungan suara pemilu 2024.
Dan KPU hari ini juga kembali melanjutkan proses rekapitulasi penghitungan suara nasional pemilu 2024.
Jurnalis Kompas TV Dian Silitonga tadi melaporkan dari kantor KPU.
Menyatakan bahwa data dari Provinsi Papua Pegunungan telah tiba di KPU.
Tinggal menunggu verifikasi dan masih menunggu data dari Provinsi Papua Induk atau Papua.
Dan untuk membahasnya kita akan kembali sapa.
Ada pengamat politik Universitas Al-Azhar melalui sambungan Zoom.
Kang Ujang Komarudin. Selamat siang, Kang Ujang.
Ya, Kang Ujang, ini terkait dengan Provinsi Papua dan juga Provinsi Papua Pegunungan.
Yang menjadi kendala pengumuman juga belum diberikan oleh KPU hari ini.
Yang merupakan hari terakhir dari batas 35 hari setelah pemungutan suara.
Nah, sejumlah kendala juga telah disampaikan pihak KPU kepada masyarakat.
Tapi tadi dari jurnalis Kompas TV menyampaikan.
Dari Provinsi Papua Pegunungan telah tiba datanya di kantor KPU Pusat.
Untuk selanjutnya akan diverifikasi dan masih menunggu dari Provinsi Papua.
Anda melihatnya seperti apa ketika hari ini merupakan batas akhir?
Pengumuman hasil pemilu 2024 yang harus disampaikan KPU.

Ya, kita menunggu detik detik yang menebarkan ya.
Karena bagaimana strategisnya KPU KPU daerah itu dalam konteks.
Mempersiapkan data untuk pleno di tingkat nasional.
Jadi kalau misalkan tadi terkendala teknis yang sudah dijelaskan oleh KPU.
Saya melihat bahwa ini adalah tadi ada hal hal yang tentu.
Ada kedisiplinan yang harus dilakukan.
Tetapi itulah apa namanya juga kendala.
Namun juga tantangan yang harus dihadapi oleh kedua provinsi tersebut.
Saya melihat karena mungkin ya daerah kita ini daerah kepulauan.
Lalu banyak mungkin masih ada persoalan persoalan yang belum tuntas.
Di Papua dan Papua Pegunungan.
Sehingga lambat hadir untuk ke Jakarta begitu.
Sehingga kita semua menunggu tadi dari jam 10.
Seharusnya sudah running, harusnya sudah jalan.
Tetapi masih harus molor hingga menunggu saat ini.
Tetapi tadi kalau kita lihat dari apa yang sudah disampaikan oleh Kompas TV ya.
Bersyukur mereka Papua Pegunungan sudah ada di KPU.
Dan Papua Induk itu ada di bandara.
Tentu ini juga membuat bahwa ya kemungkinan proses dan dinamika.
Soal perhitungan pleno rekapitulasi suara ya nasional ini.
Akan tuntas dilakukan karena bagaimanapun.
KPU akan bekerja keras untuk menyelesaikannya.
Karena ini amanah undang undang yang harus dijalankan.
Jadi suka tidak suka, senang tidak senang.
Teknis dan lain sebagainya harus mampu diterobos.
Agar perjalanan rekapitulasi perhitungan suara secara nasional berjalan dengan.
Harus tuntas, harus beres, harus selesai.
Sehingga tahapan pemilu ya betul betul berjalan dengan baik.
Ya, tentu dinamika yang terjadi saat ini.
Hari ini yang melibatkan teman teman KPU Papua dan Papua Pegunungan.
Adalah mungkin dinamika yang tentu saja mereka yang paham.
Mereka yang tahu dan tentu apakah ini bisa dimaklumi atau tidak.
Ya, kita lihat saja nanti bagaimana rekapitulasi suara itu.
Yang penting tidak molor, yang penting tepat waktu.
Yang penting bisa dipertanggungjawabkan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Bahwa sejatinya kendala kendala teknis itu memang.
Bukan dari kemauan dari teman teman komisioner KPU daerah tersebut.
Oke, nah ini yang kalau misalnya kita bisa bahas satu persatu.
Dari mulai Pilpres terlebih dahulu ini.
Tadi disebutkan juga bahwa sisanya adalah dua provinsi lainnya.
Anies Baswedan dan juga Mohaimin Iskandar.
Walaupun memang kita juga masih menunggu begitu pengumuman dari KPU.
Yang hari ini akan disampaikan kepada masyarakat Indonesia?
Akademisi gitu, dari pengamat politik.
Sejak quick count itu saya termasuk seorang gitu ya.
Karena dengan metode ilmiah dan bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, ketika quick count itu terlaksana.
Di hari apa namanya di hari pembukaan.
Itu saya melihat ya tren.
Apa namanya, kenaikan ketiga pasangan.
Nah, ketika sore hari saya di salah satu televisi juga.
Terkait dengan quick count yang ditampilkan di layar.
Bahwa ketika sudah tabulasi suaranya sudah masuk.
Waktu itu grafiknya itu juga.
Tidak ada kenaikan dari pasangan 01 dan 03.
Maka saya ketika sore hari itu membuat kesimpulan ya.
Sangat berani ke teman teman media.
Di salah satu televisi sebelah gitu.
Bahwa Prabowo Gibran akan menang ketika itu.
Dan bukti dan kenyataannya itu kan.
Lalu sekarang kita menyaksikan hitung manual pun.
Sudah melihat apa namanya arah angin.
Pileg yang juga dinanti oleh para calon legislatif.
Karena memang dari beberapa waktu lalu.
Datanya belum direkap oleh KPU?
Kalau saya berpatokan tetap kepada metode quick count.
Itu kan margin errornya 1%.
Dan kita menyaksikan juga bahwa.
Psi itu suaranya 2,8.
Dari banyak daerah katakanlah.
Jadi tidak akan menyentuh sampai 4%.
Justru kalau ada 4% ini anomali.
Justru kalau 4% lolos itu justru masyarakat curiga.
Karena memang dari metode ilmiah.
Dan sangat wajar kalau Pak sby tidak lolos.
Dengan menggunakan metode metode yang sudah umum.
Digunakan oleh lembaga survei quick count tersebut.
PSI ya belum nyampe titik aman 4% itu.
Ini partai yang menurut saya mestinya.
Saya sih berdoa ya untuk lolos agar apa?
Agar ya bisa mewarnai konteks narasi politik Indonesia ke depan.
Tetapi apa pun keputusannya ataupun hasilnya hari ini gitu.
Ketika nanti dua provinsi lagi akan dihitung.
Apakah mampu menembus 4% atau tidak?
Tadi kalau PSI sudah saya analisa.
Kalau yang paling harap-harap lemas adalah p tiga.
Karena ini partai ada di Senayan.
Tentu ini menjadi sebuah kerugian besar bagi seluruh kader.
Bagi kader kader P3 luar biasa merugikan begitu.
Apalagi mereka ada caleg incumbent.
Apalagi tadi punya historis panjang.
Perjalanannya P3 dalam konteks membangun Indonesia.
Bahwa semuanya adalah ada di tangan masyarakat.
Tapi dari pengamatan Anda yang sudah Anda analisa mungkin.
P3 sampai sekarang 3,8%.
Apa yang membuat P3 yang di pemilu tahun
Tapi tahun ini harus harap-harap cemas begitu.
Ya, karena persaingannya sangat ketat ya.
Kita tahu bahwa P3 di menjelang menjelang pemilu.
Bahkan sebelum pemilu itu kan terpecah gitu.
Banyak konflik atau rentetan konflik yang menghadang P3.
Yang harusnya memperkuat, bahkan kemarin di tengah jalan kan.
Pergantian ketua umum menjadi PLT gitu.
Konflik-konflik internal itulah yang berimbas.
Kepada pemilih P3 yang bisa saja.
Itu menjadi persoalan konflik konflik itu.
Karena bagaimanapun kalau ingin bertarung.
Ingin perang gitu ya di pileg itu ya harus kuat.
Tetapi konflik konflik itulah yang membuat menurut saya ya.
Kehilangan magnetnya dalam konteks untuk bisa mendapatkan dukungan masyarakat.
Yang kedua mungkin saya melihat ya.
P3 yang sebenarnya sih mereka sudah merekrut milenial.
Sudah berkampanye di kalangan pemilih pemula.
Belum mereka pemilih pemilih muda mungkin.
Apa namanya, lebih tertarik kepada.
Partai partai yang lama ataupun partai partai yang baru yang lebih.
Progresif ya dalam konteks menyampaikan ide ide dan gagasan.
Jadi dalam hal itu saya melihat ya tentu kalau kita analisa lebih.
Dalam banyak faktor-faktor kenapa P3 tidak lolos.
Paling tidak tadi konflik konflik internal.
Dan menurut saya gaya gaya ya kampanye yang menurut saya.
P3 kurang mengenai ya kalangan kalangan pemilih begitu.
Atau terutama khusus segmen pemilih pemula.
Nah, ini masih banyak sebenarnya yang pengen saya tanyakan juga sama.
Apalagi terkait pihak-pihak yang memang belum terima begitu dengan hasil.
Akhirnya mengajukan hak angket begitu. Tapi nanti kita akan membahasnya.
Harus jeda sejenak, Saudara. Pengumuman hasil pemilu 2024 masih akan
Kembali di Breaking News Kompas TV, tetaplah bersama kami.